Dalam unggahan video yang menjadi viral di media sosial, tampak pengemudi mobil dimintai uang Rp50.000 untuk biaya parkir di kawasan wisata Warpat, Puncak Pas Bogor, Jawa Barat, Kamis pekan lalu.
Wisatawan ini menyebut sempat mengunjungi toko di sekitar lokasi sehingga diminta membayar uang parkir kendaraan.
Sementara itu Sabtu siang, pengelola parkir Warpat Puncak Saiful memastikan pungli terjadi di luar areal tersebut.
Ia mengaku tarif parkir warpat tidak lebih dari Rp10.000 untuk mobil dan Rp2.000 untuk sepeda motor.
Saiful menduga pungli terjadi di areal Kabupaten Cianjur lantaran kawasan tersebut merupakan perbatasan Puncak Pas dan Cipanas.
Warga dan wisatawan Puncak mendesak Pemda setempat agar segera melakukan penertiban serta menindak calo dan tukang parkir liar yang dianggap meresahkan.